Desa Tamanjeka, Poso sempat menyandang reputasi sebagai tempat paling berbahaya di Poso.
Namun seiring waktu, Desa Tamanjeka telah berubah.
Koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid bertandang ke desa yang kini bukan lagi sarang teroris.
Taman JK di kaki Gunung Biru pernah menjadi basis kelompok Santoso.
Namun kini, Taman JK bertransformasi.
Warga desa menerima kedatangan orang luar dengan tangan terbuka. Bawahnya langsung.
Meski sesekali, masih nampak pasukan yang turun gunung usai berpatroli.
Pembauran masyarakat Tamanjeka diwujudkan lewat pelatihan menjahit.
Di antara peserta adalah para istri yang ditinggal suami-suami yang bergabung dengan kelompok Santoso.
Kegiatan ini salah satu upaya agar para ibu rumah tangga memperoleh penghasilan tambahan.
Tanah yang subur dimanfaatkan untuk menanam rempah-rempah yang suatu saat bisa membantu mereka terlepas dari pusaran kemiskinan.
Orang beranggapan bahwa tempat ini menjadi salah satu basis kelompok tersebut.
Terus ada salah satu atau beberapa orang yang ikut bergabung.
Tanggapan Bapak sendiri sebagai kadus seperti apa?
Bagi masyarakat yang ikut bergabung itu, saya mengatakan bahwa cukuplah, sudahlah.
Yang bergabung itu kita juga tidak tahu, Pak, apa sih maksud dan tujuannya.
Tapi kan mereka juga membutuhkan hidup dan mereka berhak menentukan kehidupannya.
Jadi kita tidak tahu menahu apa sih maksud dan tujuannya itu.
Tapi saya berharap bagaimana tanggapan orang.
Orang dari luar menanggapi dusun ini.
Yang seperti biasa dikatakan oleh orang-orang luar Tamanjeka itu bahwa Tamanjeka itu sudah tempat sarang teroris.
Padahal tidak, nyatanya tidak seperti itu, Pak.
Itu tidak benar itu.
Nyatanya bapak ini datang berkunjung di tengah-tengah kebun lagi ini, Pak.
Dari situ saya katakan bahwa bila saya merasa tidak aman, saya tidak berani menemani Bapak datang di kebun-kebun.
Ini, Pak.
Dua polisi tewas dibunuh di Taman JK pada 2012.
Pelakunya adalah Ambo Intang yang kini menjalani hukuman.
Ambo Intang berafiliasi dengan Mujahidin Indonesia Timur.
Besutan Santoso alias Abu Wardah.
Polisi tengah menyebutkan Taman JK pernah dijadikan tempat latihan kelompok yang selama ini dicari. Doggy.
Desa ini juga menjadi titik awal pelarian kelompok Santoso.
Saya selalu ingatkan pada masyarakat.
Anak-anak, generasi muda, khususnya anak-anak.
Mereka lah nanti yang memberi kelanjutan kehidupan di Poso ini.
Kalau kita yang tua memberikan contoh gambaran kepada mereka keadaan konflik, keadaan yang tidak baik.
Maka bagi mereka itu adalah satu video yang tidak mudah dihapus.
Dan nanti akan menjadi.
Momentum yang bisa terulang kembali.
Nah, ini yang kita upayakan agar tidak muncul kembali di anak-anak kita yang sekarang.
Kita jaga betul sehingga cukuplah yang mungkin sekarang di usia 20-an, 8 sampai 30-an yang pernah melihat kondisi konflik di Poso dengan basis SARA.
Kemudian adanya radikalisme yang merebak kemarin.
Cukup generasi-generasi.
Umur 30 sampai 40. Bahkan.
Kita berharap anak-anak yang umur 10 tahun ke bawah tidak perlu melihat itu lagi.
Sehingga pada saat mereka dewasa, pandangan mereka betul-betul bersih.
Ini mudah-mudahan kita bisa menjaga itu.
Pelan-pelan, jangan dua-dua.
Bantuan datang dalam bentuk perhatian.
Warga Taman JK sudah memiliki kebebasan untuk kembali ke kebun.
Anak-anak bahkan bisa bermain di perkebunan.
Yang hasilnya kelak bisa membiayai pendidikan mereka.
Meski belum mulus benar, jalan utama menuju Taman JK mulai dibenahi.
Agar mereka yang merasa terasing bisa menikmati angin segar pembangunan.